Sudah akhir pekan, artinya sudah saatnya kita rangkum statement paling menarik dari para newsmaker di minggu ini atau seminggu terakhir dalam Soundbite of the Week.
Kami sudah rangkumkan paling tidak ada tiga statement yang dikeluarkan oleh tiga tokoh ini.
Kita akan lihat nanti seperti apa.
Kita mulai pertama adalah dengan Anas Urbaningrum, yaitu ketika politisi atau mantan ketua Partai Demokrat ini bebas dari Lapas Sukamiskin Bandung.
Pada Selasa April lalu ada sejumlah makna yang bisa diambil dari pidato kebebasannya yang dinilai lebih lugas, bahkan disebut-sebut sengaja ditargetkan pada pihak tertentu.
Mulai dari soal dugaan adanya pihak yang sengaja menjebloskan dirinya ke penjara, hingga permohonan maafnya jika kebebasan ini akan memunculkan permusuhan.
Kita dengarkan langsung.
Saya juga mohon maaf kalau ada yang menyusun skenario.
Besar bahwa dengan saya dimasukkan dalam waktu yang lama di tempat ini, menganggap bahwa Anas sudah selesai.
Skenario boleh besar, boleh kuat, boleh hebat.
Tetapi sehebat apa pun, sekuat apa pun, serinci apa pun skenario manusia tidak akan mampu mengalahkan skenario.
Mohon maaf kalau ada yang berpikir saya keluar merdeka bebas ini kemudian mendatangkan atau melahirkan permusuhan atau pertentangan.
Saya katakan mohon maaf, tidak.
Sejumlah analis bahkan menyebutkan harus ditunggu apa langkah selanjutnya.
Apakah kemudian statement-statement ini akan menjadi sebuah peluru kosong atau kemudian menjadi langkah awal dari sejumlah tindakan ataupun langkah Anas Urbaningrum berikut?
Sehingga kita tunggu saja.
Kemudian berikutnya yang tak kalah ditunggu oleh publik juga adalah soal putusan Majelis Hakim Pengadilan Tinggi DKI Jakarta yang menolak banding yang diajukan oleh Ferdy Sambo.
Putusan tersebut menguatkan dari putusan sebelumnya, yaitu dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan yang sudah dianggap sudah tepat dan benar secara hukum dalam kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua Hutabarat.
Sehingga Ferdy Sambo tetap dalam masa tahanan dan juga vonis hukuman mati.
Memori banding dan kontra memori banding dari terdakwa.
Dan penuntut umum. Majelis Hakim tingkat banding berpendapat bahwa putusan Yudek Fakti nomor 796 PB 2022 PN Jakarta Selatan tanggal 13 Februari telah dipertimbangkan secara menyeluruh dan sudah tepat serta benar secara hukum.
Baik, apakah kemudian pihak dari Ferdy Sambo akan mengajukan kasasi? Kita akan lihat dan tunggu bagaimana kelanjutannya.
Kemudian yang terakhir adalah buntut konflik pemberhentian
Irjen Endar Priantoro dari jabatannya sebagai Direktur Penyelidikan 5 pimpinan KPK diperiksa oleh Dewas KPK pada minggu ini.
Meski salah satu pimpinan KPK yaitu Nurul Ghufron ini menyebutkan dan mengakui bahwa dirinya memberikan secara langsung surat perberhentian kepada Endar.
Namun ternyata Nurul Ghufron enggan menjelaskan apa saja detail pemeriksaan dan mempersilahkan awak media yang bertanya kepada dia untuk menanyakan langsung pertanyaan tersebut kepada Dewas KPK.
Saya yang bukan turut hadir.
Saya yang memberikan, disaksikan Sekjen, Biro Hukum, dan ya forum itu adalah forum pemberitahuan.
Dan pemerintahnya itu 5 pimpinan bersepakat itu, Pak.
Tentang materi nanti tanyakan ke Dewas saja ya.
Pak, infonya Pak Ghufron termasuk pimpinan, salah satu dari dua pimpinan yang awalnya menolak Pak Endar untuk dikembalikan, benar nggak sih Pak?
Karena itu sudah masuk ke pokok materi ya, dan.
Sudah saya sampaikan ke Dewas, lebih baik nanti Dewas saja yang menyampaikan.
Oke, Pak.
Berapa Pak diperiksanya, Pak?